Seorang pelaku pencurian sepeda motor di halaman rumah di kawasan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Senin malam babak belur dihajar oleh massa.
Warga yang geram bahkan mengikat pelaku di tiang listrik.
Sementara itu, penangkapan pelaku pembacokan di Kecamatan Cisoka, Kabupaten Tangerang.
Berjalan dramatis di mana polisi sempat kewalahan.
Lantaran warga banyak yang mengamuk dan ingin menghakimi pelaku.
Beginilah detik-detik saat pelaku pencurian sepeda motor menjadi bulan-bulanan massa hingga babak belur.
Warga juga mengikat pelaku di tiang listrik lantaran kesal.
Kejadian berawal saat pelaku berusaha mencuri sepeda motor milik Fahmi Ibrahim dari halaman rumahnya.
Di Jalan Masjid Al-Wusto, Duren Sawit, Jakarta Timur, Senin malam.
Saat itu kunci kendaraan korban memang tertinggal di motor.
Saat menyalakan motor korban, aksi pelaku ini malah ketahuan oleh korban.
Teriakan korban mengundang warga sekitar sehingga pelaku tak dapat berkutik saat akan ditangkap.
Orang ceburin ke ini kolam. Tapi itu orang mabuk, Bang.
Sambil nunjuk-nunjuk saya mau mukul, Bang.
Sendiri dia, Bang.
Tim Satuan Reskrim Polsek Duren Sawit kini mengamankan pelaku dari kerumunan massa.
Pelaku dibawa ke Mapolsek Durensawit untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Bang, udah bang.
Penangkapan pelaku pembacokan terhadap seorang warga di Kecamatan Cisoka, Kabupaten Tangerang,
Senin sore berjalan dramatis.
BK sebelumnya membacok seorang warga bernama Roni.
Serta memukul seorang ibu menggunakan bambu di bagian kepala.
Warga yang geram sampai nekat mengepung rumah pelaku sambil membawa bambu dan kayu.
Polisi yang berada di lokasi kejadian bahkan terpaksa melepaskan beberapa kali tembakan ke udara.
Untuk membubarkan massa dan meminta pelaku.
Menyerahkan diri.
Saat pelaku akan diborgol, polisi kembali dibuat kewalahan lantaran pelaku kembali mengamuk.
Setelah hampir 2 jam, pelaku akhirnya berhasil dibawa ke Mapolsek Cisoka.
Meski warga terus berupaya menyerang pelaku.
Dari hasil pemeriksaan sementara polisi, pelaku BK ini diketahui mengalami depresi.
Karena melakukan pembacokan dan pemukulan tanpa sebab dan motif apa pun.
Kita juga sudah pernah yang bersangkutan melakukan tindak pidana.
Namun karena hasil pemeriksaan kesehatan yang bersangkutan mengalami gangguan kejiwaan.
Tidak dapat diproses lanjut, sehingga dikembalikan ke masyarakat.
Kini pelaku mendekam di sel tahanan Polsek Cisoka.
Polisi berencana membawa pelaku menjalani tes kejiwaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.